Tiga finalis Miss Universe Indonesia menjalani pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Mereka diperiksa terkait dugaan kasus pelecehan seksual oleh pihak panitia Miss Universe Indonesia.
Didampingi kuasa hukum tiga finalis Miss Universe korban kasus dugaan pelecehan seksual.
Yang dilakukan pihak panitia Miss Universe Indonesia.
Memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Mereka diperiksa sebagai saksi pelapor Subdit Remaja Anak dan Wanita.
Direktorat Reserse Kriminal Umum pada Selasa sore 29 Agustus.
Dalam pemeriksaan ini, tiga finalis Miss Universe turut didampingi pihak Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Pendampingan LPSK dilakukan sebagai buntut dari adanya dugaan intimidasi yang dialami para korban.
Selain itu, penyidik meminta keterangan tiga saksi.
Setelah dimintai keterangan selama 4 jam, kuasa hukum para korban
Melisa Anggraini mengungkapkan kasus dugaan pelecehan seksual terhadap finalis Miss Universe.
Yang difoto telanjang saat body checking ini telah naik ke tahap penyidikan.
Bahwa proses sudah naik kepada penyidikan sehingga kami rasa terkait peristiwa pidana ada atau tidak itu sudah clear.
Tinggal dicari siapa yang layak dipertanggungjawabkan.
Hari ini juga korban menyebutkan ada nama-nama baru yang dimintakan kepada pihak penyidik untuk ditelaah dan dikembangkan lebih jauh terkait.